BNN kembali mengungkap sindikat jaringan narkoba internasional di Medan Jumat subuh.
Tujuh anggota kartel narkoba asal Aceh Medan ditangkap dengan barang bukti 53 kg sabu-sabu.
Penangkapan anggota sindikat jaringan narkoba internasional ini berawal dari kecurigaan tim gabungan BNN dan BNNP Sumatera Utara.
Terhadap pengendara mobil yang diduga akan melakukan transaksi sabu-sabu.
Setelah dikejar, dalam mobil ditemukan 53 kg sabu-sabu dalam 6 jerigen.
Lima orang di dalam mobil ditangkap.
Setelah dilakukan pengembangan, petugas BNN meringkus dua tersangka lainnya.
Selain menyita barang bukti sabu-sabu 53 kg.
Petugas juga menyita tiga mobil yang digunakan para tersangka menjalankan aksinya.
Deputi Pemberantasan BNN Irjen Pol Amran Depari dalam keterangan resminya Sabtu siang mengatakan,
Para pelaku merupakan anggota sindikat jaringan internasional Malaysia Aceh Sumut.
Barang haram ini masuk ke Indonesia dari Malaysia melalui perairan laut melintasi jalur tikus di Tanjung Balai Asahan.
Sabu-sabu ini akan diserahkan kepada kurirnya dan disebar di sejumlah kota di Indonesia.
Melarikan diri. Dilakukan pengejaran yang akhirnya tertangkap satu kendaraan, 5 orang di dalam. Pada saat kita

Jerigen-jerigen ini yang berwarna biru dan orange, setelah kita buka, ternyata isinya benar adalah narkotika jenis sabu dengan berat kurang lebih 50 kg.
Mengatakan modus sindikat ini sudah berubah.
Sebelumnya, narkotika ini diselundupkan melalui jalur tikus di Aceh.
Namun saat ini menggunakan jalur tikus di Kota Tanjung Balai.
Kemasan pembungkus sabu berbeda dengan jaringan Medan Aceh Malaysia sebelumnya.
Warna hijau menjadi warna kuning.
Diduga jaringan ini ada kaitannya dengan komplotan yang ditangkap BNN di Anyer dan Pekanbaru. Maka juga terkait dengan beberapa sindikat yang sudah pengungkapan.
Aisy Airlangga, Medan.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News masih akan kembali setelah jeda berikut.